Cokot situ, euy, cokot.
Tunggu situ.
Cokot amankeun moal balik. Mabuk.
Salam Pancasila. Bersatu.
Mahasiswa.
Hidup.
Sekarang juga.
Bunga, bunga Gregoria.